Sementara itu, Komisi Perlindungan Anak Indonesia berharap ada pemberatan hukuman.
Terutama penerapan hukuman kebiri terhadap WS alias Babe pelaku sodomi di Tangerang, Banten.
Hal tersebut didasari banyaknya jumlah korban dan adanya pengancaman.
KPAI menilai dalam kasus Babe ini sangat dimungkinkan untuk diberikan pemberatan hukuman.
KPI menjelaskan penerapan hukuman kebiri tersebut sudah diatur jelas dalam Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dan pihak KPAI juga mendorong pemerintah untuk menerapkan restitusi atau ganti rugi terhadap ulah pelaku.
Penerapan hukuman kebiri dan restitusi akan memberikan efek jera kepada pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Kalau pelaku tidak dihukum kebiri ya tentu ini akan pertama akan menjadi pertanyaan publik gitu.
Kita sudah punya instrumen hukum untuk mengarah ke sana dan syarat-syaratnya untuk kebiri.
Itu sudah mencukupi, korbannya sudah banyak gitu ya, dan saya yakin ini korbannya terus bertambah gitu ya.
Sehingga ya kita ini tentu menjadi keadilan juga bagi korban gitu yang dari hasil koordinasi kemarin.
Korban masih trauma dan lebih jauh ya tentu korban ini akan menjadi bully juga bersama teman-temannya di tengah masyarakat gitu ya.
Berbicara tentang
S atau Babe ini pelaku kekerasan seksual terhadap puluhan anak di Kabupaten Tangerang memang dikenal sebagai figur yang ramah dan juga taat beribadah.
Kedok Babe terbongkar setelah puluhan anak laki-laki mengaku menjadi korban kekerasan seksual Babe yang kini sudah mendekam di tahanan kepolisian.
Kampung Sageng, Kecamatan Raja, Kabupaten Tangerang digegerkan oleh penangkapan Wawan alias Udin alias Babeh pada Desember 2017.
Warga geram setelah mengetahui bahwa Babeh yang dikenal ramah.
Pelaku kekerasan seksual terhadap puluhan anak di kampung ini.
Iya bergaul, ya orangnya baik, ramah gitu.
Terus dia ngajarin ngaji, suka ngasih jajan sama anak-anak.
Sembayangnya rajin, Jumatannya rajin.
Salah satu orang tua korban berharap pelaku dijerat hukuman yang paling berat.
Itu dan kejadian itu di mana sih, Bu? Oh.
Kalau di sini panggilin, sini katanya main, ada makanan gitu.
Kalau habis dikasih makanan, digituin tuh anak-anaknya.
Katanya dijanjiin ilmu juga ya, Bu?
Ya dijanjiin biar kekuatan, biar kebal katanya.
Nggak apa dikadek juga nggak terak gitu.
Menurut keterangan warga, Babe tinggal menumpang di salah satu gubuk milik warga Kampung Sageng kurang dari 7 bulan.
Sebelumnya pria yang sehari-hari bertani.
Dan pernah menjadi guru honorer ini tinggal di Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang.
Pria 49 tahun yang ditinggal istrinya bekerja di Malaysia ini dikenal dekat dengan anak-anak.
Namun kedekatan itu ia salah gunakan.
Pematang sawah di Desa Sageng, Kecamatan Rajeg, Kabupaten Tangerang, Banten ini.
Menjadi saksi bisu tindak kekerasan seksual yang dilakukan oleh Babe terhadap lebih dari 20 anak di kampung ini saja.
Di tempat saya berdiri saat ini sedianya adalah sebuah saung atau gubuk kecil yang Babe dirikan untuk tinggal.
Dan juga menjadi tempat ia merayu anak-anak dengan uang, sejumlah makanan.
Dan juga ia merayu anak-anak atau menawarkan mereka dengan ilmu yang dipercaya merupakan ilmu kebal.
Yang Babe sebut sebagai ilmu Semar Mesem.
Untuk mendapatkan itu semua, anak-anak dipaksa untuk melayani nafsu bejat Babe.
Jika berani untuk menolak atau membocorkannya kepada orang tua mereka.
Maka mereka akan diancam dengan ancaman kesialan selama 60 hari berturut-turut dan juga ancaman lain.
Babe menjalankan aksinya pada siang maupun malam hari di sebuah saung di Kampung Jawaringin yang kini sudah dibakar oleh warga.
Tempat tinggal tanpa aliran listrik di tengah sawah ini selalu dipilih oleh Babeh agar jauh dari pantauan warga.
Belakangan diketahui, Babe kerap berpindah ke tempat terpencil.
Karena menjadi buronan polisi sektor Kresek sejak April 2017 untuk kasus yang sama.
Polisi menyatakan jumlah korban babe yang sudah mencapai 41 anak laki-laki dengan rentang usia 10 sampai 15 tahun.
Kejiwaan dari si pelaku atau si tersangka inisial WS ini.
Dan dari hasil pemeriksaan itu, WS dalam kondisi kejiwaan yang normal dan secara jasmani juga normal.
Polisi akan menjerat Babeh dengan ancaman 15 tahun penjara.
Yang diatur pasal 82 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Babe juga diancam hukuman kebiri.
Karena polisi turut melapisi dakwaan dengan pasal 87 Perpu nomor 1 tahun 2016.
Sementara untuk mengantisipasi bertambahnya jumlah korban.
Kepolisian membuka posko pengaduan di Polsek Rajek.
Mardika Utama, Tangerang.